Kita beralih ke sepak bola nasional.
Duel seru akan tersaji saat Persija Jakarta menjamu Arema FC pada pekan kedua Liga 1 Indonesia musim 2018.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno Sabtu malam.
Sebagai tuan rumah, tim Macan Kemayoran tentu mengincar kemenangan pertamanya musim ini.
Persiapan terakhir Persija dilakukan di lapangan A Senayan, Jakarta, Jumat sore.
Marko Simic dan kawan-kawan terlihat tidak melakukan latihan fisik yang berat demi menjaga kebugaran.
Pada pertandingan pertama, Persija harus puas ditahan imbang juara bertahan Bhayangkara FC.
Dari 5 pertemuan terakhir lawan Arema di semua ajang, Persija masih kalah karena Singoedan menang 3 kali dan 2 sisanya berakhir imbang.
Dalam sesi jumpa pers sebelum pertandingan, pelatih Persija Stefano Cugurratecco menegaskan para pemain sudah siap menghadapi tantangan Arema.
Kita sudah balik latihan, sudah balik konsentrasi di latihan.
Semua pemain kerja keras di latihan.
Kita punya waktu yang cukup buat fisik, teknik, sama taktik.
Saya pikir besok kita harus kerja keras yang.
Arema yang tim bagus, tim kuat.
Kita harus benar-benar punya konsentrasi.
Kerja keras, punya teamwork.
Kita main di rumah, kita harus kerja keras buat menang besok.